Pemerintah Provinsi DKI Jakarta merilis konsep baru penataan kawasan niaga Tanah Abang, Jakarta Pusat.
Kawasan yang dinilai menjadi salah satu titik temu paling padat di Jakarta akan dirombak.
Termasuk menjadi lokasi interkoneksi antar moda transportasi.
Sinergi, Tanah Abang.
Itulah tajuk dari rencana revitalisasi kawasan Tanah Abang, Jakarta Pusat ini.
Untuk rencana jangka pendek, pemerintah Provinsi DKI menargetkan warganya tidak lagi melihat kesemrawutan kendaraan.
Maupun pedagang kaki lima yang biasa mengular dan menyebabkan kemacetan.
Kamis 21 Desember, pemerintah Provinsi DKI secara resmi merilis megaplan penataan Tanah Abang.
Dihadiri satuan kerja perangkat daerah terkait seperti Dinas Perhubungan,
Dan PD Pasar Jaya.
Sinergi akan terbentuk mulai dari transportasi hingga pusat perdagangan.
Pertama, Tanah Abang akan menjadi lokasi transit interkoneksi untuk berbagai moda transportasi umum.
Kedua, Pemprov menutup satu sisi Jalan Jati Baru tepat di depan Stasiun Tanah Abang.
Menjadi lokasi berjualan.
Sedikitnya 400 tenda gratis disiapkan untuk merelokasi pedagang kaki lima yang telah terdaftar.
Kemudian, sisi Jalan Jati Baru lainnya.
Disiapkan 10 shuttle bus gratis yang rutenya mengelilingi kawasan Tanah Abang.
Nah, kita menyadari di Tanah Abang sebagai sebuah pusat.
Dia pusat perekonomian, dia juga pusat perpindahan warga Jakarta di dalam menuju kerja, kembali ke rumah.
Jadi ini salah satu lokasi transit paling padat.
Uji coba rencananya berlangsung mulai 22 Desember 2017.
Ke depannya, Pemprov menargetkan Tanah Abang sebagai lokasi TOD atau Transit Oriented Development dengan mengedepankan empat prioritas.
Antisipasinya sendiri kalau kita berbicara tentang kendaraan pribadi ini kan dari pukul 8 hingga pukul 18 begitu Pak ya.
Kendaraan pribadi ibarat kata dibuang tidak melewati kawasan Tanah Abang itu kan Pak ya.
Nah, apakah ada antisipasi jika nantinya justru ini akan menambah masalah baru kemacetan yang ada di titik-titik buangan kawasan Jati Baru itu yang ditutup, Pak?
Jadi begini ya, yang kita ini bukan kita tutup ya, tetapi pemanfaatan ruang dengan waktu tertentu.
Ya, dari jam 8 pagi sampai dengan jam 6 sore.
Yang kita manfaatkan ya ruang tersebut adalah sebagian Jalan Jati Baru Raya.
Yang panjangnya sekitar 450.
Tepatnya 450 meter.
Ya selebihnya tetap bisa dilakukan.
Nah, tapi memang agak sedikit panjang, agak sedikit jauh.
Contoh kalau kita dari Cideng, yang harusnya bisa langsung masuk bawah flyover, dia kita buang ke KS Tubun.
Seperti itu, sehingga ya ini kan menjadi KPI kita nih.
Menjadi KPI program Tanah Abang ini kita luncurkan.
Ya, dia harus lebih baik dari yang kemarin.
Terima kasih banyak Pak Andri.
Selamat bertugas kembali.
Andriansyah, Kepala Dinas Perhubungan DKI Jakarta.
Pemprov sendiri telah memiliki 4 prioritas dalam sinergi Tanah Abang ini.
Yang pertama adalah untuk pemberlakuan prioritas untuk pejalan kaki baik yang menuju shuttle bus ataupun yang menuju kawasan Tanah Abang.
Yang kedua adalah untuk revitalisasi pedestrian, pula untuk pejalan kaki.
Yang ketiga tentu adalah integrasi antara stakeholder PD Pasar Jaya, lalu juga PT KAI dan juga PT Transjakarta.
Dan yang keempat ini tentu adalah untuk pemberlakuan.
Tenda untuk para pedagang kaki lima yang nantinya akan ada di sepanjang Jalan Jati Baru yang akan ditutup ini.
Mutia Wiro Sastro, Jakarta.